Kasus yang menimpa Ilham Bintang bisa kita jadikan pelajaran untuk tidak gampang, tidak mudah memberikan data pribadi kita.
Sekaligus juga menjadi alert ya bahwa jual beli data pribadi ini masih rentan terjadi.
Lalu bagaimana menagih janji Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi yang sampai sekarang juga belum kunjung terrealisasi?
Bergabung melalui sambungan Skype ada Ruby Alamsyah, CEO Digital Forensic Indonesia.
Mas Ruby, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Iya, malam Mas Ruby. Saya mau dengar analisanya Anda dulu dong terkait dengan kasusnya Mas Ilham Bintang ini.
Ya, selama ini saya menginformasikan bahwa kasus Ilham Bintang ini yang biasa kami sebut SIM swap fraud.
Itu tahapannya selalu ada tiga, yaitu adalah pencurian data pribadi korban dengan beberapa teknik tertentu.
Bisa pakai phishing, bisa pakai.
Pencurian data pribadi jenis lain dan jenis lainnya.
Setelah data pribadi berhasil diketemukan atau berhasil didapatkan oleh pelaku.
Pelaku akan masuk ke tahap kedua, yaitu mendatangi gerai operator.
Berpura-pura sebagai korban dengan membawa data-data pribadi agar bisa mendapatkan SIM card yang baru.
Tahap ketiganya, setelah mendapatkan SIM card baru,
Pelaku itu mengakses SIM card itu di handphone pelaku.

Lalu melakukan reset password terhadap akun mobile banking korban.
Dan selanjutnya melakukan beberapa hal lain yang ilegal lain.
Misalnya melakukan transaksi ilegal.
Dan sebelumnya dimungkinkan pelaku juga melakukan pergantian nomor telepon.
Bila memang feature itu ada di perbankan tersebut.
Nah, kendala di kasus kasus serupa seperti ini.
Saya tidak bilang spesifik di kasus ini.
Biasanya pelaku itu mencari celah di sebuah aplikasi mobile banking yang masih kerentanannya masih bisa ditembus.
Yaitu salah satunya adalah.
Yang mana setiap verifikasi, setiap langkah proses yang penting-penting.
Itu hanya diminta verifikasi via pengiriman OTP via SMS.
Nah, reset password menggunakan SMS.
Mendapatkan kodenya OTP-nya via SMS.
Lalu juga melakukan transaksional, transfer transfer dan lain-lain.
Lakukan verifikasinya juga menggunakan OTP via SMS.
Jadi kalau pelaku sudah berhasil di nomor 1 dan 2.
Aplikasi mobile banking yang jenis serupa itu udah pasti bisa dibobol oleh pelaku.
Padahal nggak sedikit bank bank lain, bank bank umum.
Baik itu BUMN maupun swasta.
Sudah menerapkan keamanan yang berlapis.
Hanya menggunakan satu teknik seperti OTP saja.
Ada misalnya username, password, lalu ada juga OTP.
Tapi yang lain bisa menggunakan token atau menggunakan PIN.
Yang mana pelaku bisa lebih sulit untuk mendapatkan ataupun menghack token tadi.
Oke, Mas Ruby, tadi Anda sempat menyebutkan mobile banking.
Artinya ada celah, ada kerentanan di situ.
Ini banyak yang terlibat, dari operator, kemudian dari perbankan.
Tapi berkaca pada kasus ini dan juga banyak kasus-kasus serupanya.
Berarti Anda melihat ada rigid di sektor perbankan ini juga dong, Mas Ruby.
Yang ini harus dievaluasi tentunya.
Betul, saya tidak bilang spesifik kasus ini, tapi di kasus-kasus serupa.
Hal tersebut, masalah rigid tadi terjadi.
Terkesan gini, Mbak.
Bahwa ada teori yang bahwa bank-bank itu menggunakan keamanan 2FA.
Factor authentication, yaitu satu adalah username password.
Kedua, pakai OTP via SMS.
Nah, kesannya itu 2FA, secara teori itu 2FA.
Padahal itu kedua hal tadi ternyata prosesnya semuanya bisa dilakukan riset menggunakan OTP.
Password ternyata bisa di reset pakai OTP.
OTP bisa dapat dari SMS.
Nah, sehingga kalau sudah terjadi SIM swap, nasabah tidak punya keamanan tambahan lainnya.
Sedangkan 2FA itu tidak hanya itu gitu loh, Mbak.
2FA itu tidak hanya username, password, dan OTP.
Tapi juga bisa menggunakan level keamanan yang berbeda.
Yang tidak bisa mudah dibobol di satu titik, semuanya bisa terbuka.
Oke, banyak kan transaksi yang sekarang mengharuskan untuk menggunakan.
Telepon seluler ya dengan OTP OTP itu.
Artinya apakah ini masih bisa kita gunakan melihat banyak kasus seperti ini?
Atau apa pandangan Anda ada second opinion yang jauh lebih baik mungkin bisa jadi alternatif?
Baik, OTP sebenarnya tidak masalah kalau digunakannya secara proper di sebuah sistem. Yang penting.
Nah, OTP itu kalau di hal kayak aplikasi mobile banking seperti ini.
Mestinya sih menurut saya tidak boleh digunakan hanya satu level keamanan aja nih.
Password bisa di reset pakai OTP, transaksional verifikasi pakai OTP.
Itu kan satu hal yang sama sebenarnya.
Akhirnya kan keamanannya tidak tinggi.
Nah, mestinya level keamanannya berbeda sehingga nih.
Kalau banknya menggunakan token ataupun menggunakan multifactor authentication yang lain.
Itu siapa pun yang kejadian tahap 1 bobol data pribadinya.
Lalu terjadi SIM swap fraud, tahap ketiga dibobol rekeningnya tidak akan bisa.
Karena waktu pelaku mencoba menjadi dirinya, nge-reset password, begitu transaksional pakai token.
Harus pakai faktor autentikasi yang lainnya.
Jadi menurut saya harus dipertimbangkan kembali nih.
OTP bukan menjadi satu-satunya keamanan yang pasti bagi nasabah.
Tetapi harus dipikirkan kembali oleh bank bahwa ada level keamanan lain yang bisa digunakan.
Sehingga keamanan optimal bisa diterima oleh nasabah.
Oke, selain second opinion OTP yang menurut Anda sebenarnya ada ya.
Yang bisa jadi alternatif gitu untuk mencegah kejahatan atau ancaman modus-modus kejahatan serupa.
Anda melihat kita ini sebenarnya sudah punya penahan atau apa saya bilangnya ya.
Dinding penangkalnya yang kuat belum sih dari mulai tools, kemudian dari regulasi.
Kita sudah punya bekal itu belum, Mas Ruby?
Kalau tools kan balik ke masing-masing stakeholder nih.
Ada korban nasabah, ada operator, ada pihak perbankan, juga ada regulator.
Mestinya kan ini semua multi stakeholder ini bersatu dan apa namanya, mereka mempunyai guidance.
Ataupun prosedur yang pas masing-masing pihak.
Nah, sehingga mestinya kalau bobol di satu pihak, yang lain juga tidak akan tembus.
jangan disalahkan hanya nasabah kalau data pribadinya bisa berbohong
jangan disalahkan hanya nasabah kalau data pribadinya bisa berbohong

Ataupun penegakan hukum terhadap kebocoran data itu belum tinggi.
Nah, di sini kan kita masalah belum memiliki undang-undang data pribadi yang proper.
Yang bisa disepakati oleh semua pihak, yang mana juga ada sanksi besar.
Seperti negara-negara maju lainnya.
Di mana di Eropa ada GDPR, Malaysia sama Singapura juga udah punya.
Nah, kita belum nih, kita ketinggalan.
Nah, tapi kita harapkan tahun ini kita bisa mempunyai undang-undang.

Pribadi, sehingga semua pihak yang menyimpan, menggunakan, mengakses.
Serta memelihara data pribadi warga negara itu pengurusannya ataupun prosesnya itu harus sesuai dengan undang undang yang dimaksud.
Sehingga semua pihak nanti akan kelihatan nih.
Kalau ada kebocoran data pribadi, siapa yang salah?
Kalau ada kelemahan tertentu, siapa yang salah?

Jelas, Mbak. Nah, saat ini kan tidak jelas.
Lagi-lagi sayangnya kasihan nasabah ataupun masyarakat sendiri yang kena menjadi korban.
Oke, mudah-mudahan itu bisa menjadi salah satu dorongan atau amunisi untuk segera ketok palu atau merealisasikan Undang-Undang Data Perlindungan Pribadi.
Sebenarnya masuk prolegnas di 2020 ini ya, Mas Ruby ya.
Terima kasih Mas Ruby Alamsyah sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.